Kalau memang Ndoro membutuhkan uang lebih banyak lagi.
Silahkan emas itu, Ndoro.
Silahkan ambil emas itu, Ndoro.
Kamu jangan menghina aku ya dengan.
Silahkan ambil, Ndoro.
Ada apa tuanku memanggil hamba?
Saya siap melaksanakan tugas dari tuanku.
Telah memberikan kenikmatan kepada saya.
Aku tidak mau kehilangan kekuasaanku.
Dan aku tidak mau kekayaanku berkurang.
Bahkan harus bertambah.
Bagaimana caranya?
Jin? Hmm? Tuanku harus kawin.
Lagi.
harus kau nyari
harus kau nyari
harus kau nyari
Harus.
Perawan yang imut-imut.
Dia bisa menjadi tumbal penambah kekuasaan dan kekayaan tuanku.
Itu adalah syarat dan sesaji yang sangat menyenangkan.
Akan segera aku laksanakan, Dik.
Udah bangun.
Masih muda kamu, tenaganya nggak ada apa-apanya.
Gimana ya? Kita sudah lama tidak pernah dapat pesanan untuk membunuh orang.
Mana uang saya udah menipis, Kang.
Persiapan di rumah aja udah habis, Kak.
Lir ilir, lir ilir, tandure wis semilir.
Tak ijo royo royo tak semu penganten anyar.
Ca angon, ca angon, pene en blimbing pui.
Lunyu-lunyu.
Rene kanggo Mas Sudodo Piro.
Dodok tiro, dodok tiro, mitir bedahing pinggir.

Usia anak-anak adalah saat yang paling tepat.
Mereka masih suci, tulus, dan masih jujur.
Hatinya masih bersih dari segala dosa.
Karena itu saya membuat gending dolanan anak-anak.
Supaya mereka menyanyikannya dan meresapi isinya.
Karena syair lagu itu mengandung pelajaran bagi manusia.
Yang selalu menyembah kepada Allah SWT.
Lagu Ilir-Ilir itu adalah cermin keadaan masyarakat kita pada saat ini.
Orang yang belum masuk agama Islam, kita anggap masih tidur.
Sedangkan orang yang sudah masuk Islam sudah terbangun dari tidurnya.
Artinya, bangun ke alam pemikiran yang baru.
Yaitu agama Islam.
Kamu masih nekat juga mengukir wayang itu.
Benar, Paman. Wayang anyar ini sekarang banyak pesanan.
Para dalang lebih senang makan wayang tunggal.
Katanya penontonnya lebih betah menontonnya.
Omong kosong. Sudah berpuluh tahun aku menjadi pengrajin wayang.
Wayang yang benar itu adalah ini. Ini.
Sudah bertahun-tahun menjadi tontonan rakyat.
Maaf, Paman. Wayang jamak itu diharamkan para wali.
Karena menggambarkan manusia dalam wujud nyata.
Menurut Kanjeng Sunan Kalijogo, manusia itu tidak boleh digambar.
Kamu sendiri mengukir bentuk manusia.
Tidak, Paman. Wayang ciptaan Kanjeng Sunan Kalijogo ini.
Hanya menggambarkan sifat manusia, bukan sosoknya.
Ah, kamu banyak omong.
Dari kecil aku didik kamu supaya jadi pengukir wayang.
Sekarang sudah pintar. Kamu pintar juga membantah.
Hujan-hujan begini aku datang ke sini.
Meminta kamu untuk mengukir wayangku ini.
Saya tidak bisa mengukir wayang jamak itu lagi.
Kenapa paman memukulku?
Ini pelajaran pertama kalau kamu mulai kurang ajar.
Dari kecil saya didik kamu untuk menjadi pengukir wayang.
Kamu tidak boleh bantah perintahku.
Tapi semua ini saya lakukan atas perintah Kanjeng Sunan Kalijogo, Paman.
Memang saya yang memberi petunjuk kepada Sumboko.
Wayang itu bukanlah hak milik seseorang.
Wayang itu berkembang dari masa ke masa.
Sejak diciptakan oleh Prabu Brawijaya.
Maka setiap raja-raja di Jawa mengadakan perubahan-perubahan.
Karena itu, saya menciptakan wayang tunggal.
Artinya, satu tokoh wayang.
Menggambarkan sifat manusia.
Ini adalah tokoh Krishna.
Sebagai sosok raja yang bijaksana.
Tempat mengadu dan mohon petunjuk bagi rakyatnya.
Sedangkan yang ini Arjuna.
Tokoh pembela kebenaran.
Yang tidak takut menghadapi mara bahaya.
Maaf, Kanjeng Sunan.
Saya menyadari betapa sempitnya pengetahuan saya.
Mengucaplah syukur pada Allah.
Karena berkat bimbingannya.
Mata hati Ki Sareno sekarang sudah terbuka lebar.
Untuk menyadari kebesarannya.
Kamu jangan macam-macam di daerah sini.
Kamu tahu kalau ini wilayah kekuasaan aku.
Memangnya ada apa, Kisanak?

Ke mana saja Gento dan Salimun ini?
Suruh cepat pulang malah gak muncul-muncul.
Lama-kelamaan tambah bodoh.
Kerjaan kadang beres.
Itu sampai tega.
Nyuruh orang suruh bunuh santri.
itu kan kejam benar

tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu
Kalau saya gagal membunuh santri.
Soalnya santrinya sakti-sakti.
Terus saya mau pindah dari kampung sini aja ya.
Ya udah mudah-mudahan aja kebetulan.
Kebetulan nggak terjadi.
Ya udah pindah aja.
Tolong sampein ya.
Udah, kita pura-pura nggak tahu aja deh.
Iya, untung nggak terjadi.
Udah kita pulang aja, pulang, pulang. Nggak tahu.
Rumputnya nggak ada.
Pasti mereka lalai mencari rumput.
Mereka harus dihukum.
Makhluk-makhluk halus itu pasti akan muncul lagi.
Sebelum tumbalnya diberikan.
Sedangkan sampai sekarang.
Aku belum mendapatkan istri.
Belum mendapatkan perawan yang
Mana calon istriku Salimun dan Kentu?

Hei sedulur-sedulur, apa yang kalian lakukan ini? Kalian warga desa jangan melakukan ini. Ini musyrik.
Menyekutukan Allah. Ayo sekarang bubar. Bubar. Bubar kataku. Kebiasaan yang sudah turun-temurun.
Jangan dilarang, Umar. Nanti kamu tidak akan mendapat pengikut. Justru sebaliknya, kamu akan
Banyak musuh. Oh, Kanjeng Sunan. Jangan menyakiti hati rakyat dengan berbagai macam larangan.
Kita ini menyebar kebaikan, bukan menebar ketakutan. Maaf Kanjeng Sunan, mereka-mereka ini.
Memohon kepada berhala, bukan kepada Allah. Dan kita wajib melarang mereka, Kanjeng.
Apakah kamu yakin kalau mereka akan sadar, lalu berbalik mengikuti ajaran Islam?
Kalau larangan demi larangan tidak bermanfaat, biarkan saja mereka meneruskan.
Kebiasaannya. Mereka membawa makanan, lalu mereka memohon.
Setelah mereka membaca doa bersama, makanan itu disantap bersama dan dibagikan kepada penduduk.
Di sekitarnya. Astagfirullahalazim. Kanjeng Sunan benar. Betapa bodohnya saya ini. Begitulah cara yang
Harus kita lakukan jika kita ingin Islam tersebar, mendapat tempat di hati rakyat? Mohon maaf, Kanjeng.
Sunan, atas kelancangan dan kekasaran saya. Rasanya.
Saya belum pantas berjalan sendirian.
Tuntunan dari Kanjeng Sunan sangat-sangat saya harapkan.
Om Lahing sekaring bawana langgeng.
Maimu potekan ade jamu semprong bolong buntu alu.
Aku masih belum mencium bau anak perawan.
Awas kalau Tuhan tidak melaksanakan perintahku. Tuhan.
Akan jatuh miskin. Dan Tuan akan menderita seumur hidup.
Situasi semakin berbahaya. Aku harus

Aku harus segera mencari gadis perawan sendiri.
Insya Allah atas kehendak Gusti yang Murbeng Dumadi. Jika kelak masjid sudah jadi, akan menjadi obor.
Yang akan menerangi jiwa masyarakat di sekeliling ini.
Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ada berita yang ingin disampaikan? Kelihatannya terburu-buru sekali.
Eh,
Maaf, Kanjeng Sunan.
Saya akan melaporkan keadaan.
Di sini tidak ada yang perlu dirahasiakan.
Semua kita saudara.
Anu, Kanjeng Sunan.
Saya mendapat laporan.
Bahwa Ki Demang Bendana.
Saat ini sedang mencari tumbal.
Untuk dipersembahkan kepada.
Para lelembut peliharaannya itu.
Saat ini sedang mencari seorang.
Untuk dijadikan istri yang ke.
Ki Demang Bendana dulu pernah ikut bergabung.
Dan beberapa kali menghadiri pengajian.
Benar, Kanjeng Sunan.
Tapi sekarang ini.
Dia sudah berbalik.
Kepada kepercayaan lamanya itu.
Kita kurang bersungguh-sungguh.
Kekuatan iblis berhasil menariknya kembali.
Kami mohon petunjuk, Kanjeng Sunan.
Tidak perlu ada yang dirisaukan.
Karena jika Allah menghendaki.
Nanti pasti ada jalan keluar yang lebih baik.
Orang tukang rumput, Ndoro.
Rumput sudah habis.
Pasti mereka lalai mencarikan rumput.
Mereka harus dihukum.
Eh, sikilku.
Katut, sikilku katut.
Pak, tukang rumput.
Pasti kambingku tidak mau makan.
Ndoro ini keterlaluan. Wong
Rumput begini bagus kok dibilang jelek kok.
Biasanya aku beli rumput begini nih 15 ketip.
Saya jual 15 ketip, Ndoro.
Antarkan rumah, nanti kubayar di sana.
Mudah-mudahan rumput ini bermanfaat buat Ndoro.
Saya bayar 15 ketip sesuai yang kamu minta, ya.
Turun dulu.
Mm-mm.
Aku membutuhkan rumputmu itu.
Bawa satu pikul lagi besok ya.
Mangan, mangan, terus. Anu, siluman, siluman. Siluman. Salimun. Apa ki, Mun? Mun, apa ki, Mun? Ada benda. Dibungkus apa ki? Kayak tempe kok. Apa ki, Mun? Coba lihat. Wah, uang, Mun. Uang 5.
Anu, Ndoro. Uang, Ndoro. Ada uang 15 ketip, Ndoro. Ini, Ndoro. Waduh.
Kalau dasarnya orang kaya, ada saja jalannya untuk tetap menjadi kaya, ya kan?
Hari ini aku mendapatkan rumput segar dan bagus tanpa bayar.
Sebaiknya uang itu dikembalikan saja. Itu kan bukan haknya Kang Mas.
Siapa bilang? Aku sudah membayar dengan harga rumput itu.
Berarti apa saja yang di dalamnya itu adalah milikku.
Apa Kang Mas tidak kasihan sama tukang rumput itu?
Sudah seharian ia menyabet rumput, lalu ia menjajakannya berkeliling dari desa ke desa.
Ia hanya memperoleh bayaran 15 ketip, Kang Mas. Dan ia juga kehilangan dalam jumlah yang sama.
Salah sendiri. Dia itu sembrono. Tapi dasarnya dia itu jadi orang miskin terus.
Kebetulan ditunggu sama Ndoro.
Saya mengharapkan rezeki dari rumput ini.
Jadi saya harus menepati janji.
Kamu ini nggak bisa menjaga kepercayaan ya?
Rumputmu jelek, bagus yang kemarin.
Lagi pula ditambah sedikit.
Justru hari ini rupanya tambah bagus.
Yang berhak menilai itu saya.
Saya yang beli, bukan kamu.
Aku hanya bisa memberi.
10 ketep saja.
Oh, bersih.
Terima kasih, Ndoro.
Mudah-mudahan rumput ini bermanfaat.
Hati-hati, Pak lah.
Aku masih membutuhkan rumputmu lagi.
Antar satu pikul besok pagi ya.
Besok pagi akan saya bawakan rumputnya.
Hari ini aku dapat rumput lebih bagus.
Hanya dengan uang 10 ketip.
Ngadi temen menan kaki yo.
Belum. Jangan ribut aja.
Tahu anak ini ada bungkusan, Ndoro. Heh?
Bungkusan.
Menyan apa begitu?
Ini tadi diinjek sama.
Uang 10 kedep.
Uang 10 ketip.
Memang keberuntungan selalu berpihak padaku.
2 hari mendapat rumput bagus tanpa bayar.
Memang aku harus tetap menjadi orang kaya raya.
Hahaha.
Pak tukang rumput.
Semakin tidak bertanggung.
Jawab kamu ini. Rumput.
Menentukan, aku yang menilai. Kalau begitu.
Bayar 5 ketip saja.
Kalau rezeki saya hanya 5 ketip, saya terima, Ndoro.
Makasih pahala.
Lain kali itu bawa rumput yang lebih bagus daripada yang kemarin.
Makin lama makin jelek.
Mudah-mudahan rumput ini bisa bermanfaat bagi Ndoro.
Baru kali ini aku mendapatkan rumput yang subur dan segar.
Pasti ternak-ternak itu suka, ya kan?
Makan terus kambingnya. Kenyang weh. Sehari semalam makan terus. Agak sebelah sana. Mon, sebelah sana.
Eh, mana?
mun sini mun
Kok aneh sekali toh, Ndoro?
Tiga kali itu sama terus loh.
Tukang rumput itu naruh uangnya di bawah rumput.
Kurang ajar dia.
Dia sedang pamer sihir di hadapanku.
Dia bukan lupa atau.
Sengaja menaruh uang itu untuk mengejek ke aku.
Dia menganggap aku orang yang tidak berguna.
Nah.
Mau menerima sedekah.
Dia bukan orang sembarangan dia itu.
Berapa uang yang akan aku bayar sama dia?
Mau mengadu kesaktian dengan aku.
Arep ngilani dadane Ki Bendana.
Hei, tukang rumput.
Aku ingin melatih ilmu sulap.
Orang yang suka mengumpulkan.
Sebenarnya bukan hak Ndoro untuk memilikinya.
Jangan banyak bicara kamu.
Aku tahu kamu orang sakti.
Tapi aku tidak seremeh yang engkau bayangkan.
Sampai di mana kesaktianmu?
Saya hanya tukang rumput.
Yang mengharapkan rezeki dari hasil keringat saya sendiri.
Beda dengan Doro yang mengharapkan uang.
Jangan ngoceh terus kamu.
Akan kukembalikan uang recehanmu itu.
Bila aku kalah, tapi sebaliknya.
Kalau kamu kalah 10 kali lipat.
Taruhan harus kau bayar kepadaku.
Saya tidak pernah bertaruh, Ndoro.
Kalau memang Ndoro membutuhkan uang lebih banyak lagi.
Kamu jangan menghina aku ya dengan.
Itu bukan sulap, bukan sihir.
Itu emas betulan.
Sebenarnya Tuan ini.
sempat milik itu adalah
Demang masih ingat.

Kita dulu pernah bertemu.
bagaimana namanya kemampuan mu di lima rupiah
malah hari ini
Manfaatkan.
Ki Demang malah berbalik menyembah pada setan.
Mugi tinebihana saking deduka.
Saya akan mengubah kebiasaan lama saya, Kanjeng Sunan.
Dan saya berjanji, saya akan mengabdi kepada Kanjeng Sunan Kalijaga.
Saya terbuka untuk menerima siapa saja yang ingin bertobat.
Datanglah ke Kadilangu.
Syaratnya harus melupakan semua keserangan duniawi.
Datang ke Kadilangu harus dengan jiwa yang bersih.
Saya memperhatikan dawuh dari Kanjeng Sunan Kalijaga.
Kanjeng Sunan Kalijaga.
Kenapa Ndoro menangis, Ndoro?
Kang Mas, makhluk-makhluk itu pasti akan mengamuk, Kang Mas.
Mereka harus aku tumpas nih sebelum aku pergi ke Kadilangu.
Tidak boleh pergi.
Sesuka hati Tuan.
Tuan berada di bawah kekuasaan saya.
Perjanjian kita belum selesai.
Tuan.
Tumpas. Dan Tuan tidak boleh.
Aku sudah tidak membutuhkan kalian.
Aku sudah menemukan jalan untuk menyembah Allah. Pergilah dari rumahku. Ketahuilah bahwa para wali telah
Melakukan berbagai cara untuk menarik perhatian dan simpati rakyat agar mereka meninggalkan.
Kepercayaan lama dan masuk Islam. Maka
Surat An-Nahl.
Ayat 125 yang berbunyi.
Hendaklah kau ajak orang ke jalan Allah dengan hikmah.
Dengan peringatan yang ramah tamah.
Dan bertukar pikirlah dengan mereka dengan cara yang sebaik-baiknya.
Aku sudah dengan panjang lebar memberi penjelasan kepada kalian semua.
Jadi pasti kalian sudah tahu.
Kenapa kau harus meninggalkan ini semua?
Aku ingin menebus dosa-dosaku di masa lalu.
Sebagai seorang suami.
Aku ingin kalian ikut pergi ke Adilangu.
Untuk menuntut ilmu agama Islam.
Kepada Kanjeng Sunan Kalijaga.
Aku ingin bertanya pada istriku Lasmi.
Apakah Nyi Demang ikut aku ke Kadilangu?
Aku paham.
Kalian.
Sudah merupakan jawaban bagiku.
Pulanglah. Dan bawalah harta yang aku berikan.

dan bawalah harta yang aku berikan kepadamu
Sebelumnya saya minta maaf yang sebesar-besarnya atas kesalahan-kesalahanku di masa lalu.
Hari ini aku akan membagikan semua harta benda yang aku miliki.
Aku sudah tidak memerlukan lagi.
Aku akan pergi jauh.
Bagikan gendok. Nggih, Ndoro.
Bermanfaat, biar manfaat, biar manfaat.
Biar.
Banget.
Ya, Firman.
Manfaat untuk keluarganya.
Ya, biar manfaat.
Biar manfaat. Iya.
Biar manfaat.
Terima ini ya.
Semua harta benda ini aku bagikan.
Aku telah insyaf.
Aku telah sadar.
Harta yang aku bagikan kepada saudara-saudaraku semua.
Bisa berguna dan bermanfaat bagi keluarganya.
Ihdinas siratal mustaqim.
Kalau mendengar ayat-ayat suci Al-Quran.
Jika niat Ki Demang ini berdasarkan keikhlasan.
Maka saya berkewajiban untuk menerimanya.
Semoga amal Ki Demang bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa.
Sumbangan ini kita akan manfaatkan untuk mendirikan masjid.